Berdasarkan data dari BMKG pada pukul 10 lewat 20 waktu Indonesia Barat,
Gempa yang mengguncang Larantuka, NTT bermagnitudo 7,4 dengan kedalaman 10 km.
Pusat gempa berada di laut 113 km barat laut Larantuka, NTT.
BMKG masih mengimbau masyarakat untuk waspada karena berpotensi gempa susulan.
Dan hingga kini sudah terjadi dua kali gempa susulan bermagnitudo 5,5 dan 5,7.
Gempa terasa sampai di Labuan Bajo, Maumere, Adonara, Ruteng, Makassar, dan Pangkep, Sulawesi Selatan.

Bukit. Sehingga saat ini kami sedang memantau tentang apa yang akan terjadi selanjutnya. Kami upayakan tidak terjadi apa-apa. Demikian, Mbak. Baik, berarti hingga saat ini masyarakat ini sudah mulai diungsikan ke tempat yang lebih tinggi untuk menghindari daerah pantai begitu ya, Kol ya. Lalu bisa diceritakan

pusat gempa berada di laut satu ratus tiga belas km barat laut laran tuka ntt

pusat gempa berada di laut satu ratus tiga belas km barat laut laran tuka ntt